Ntar kalau ada yang gangguin kamu, bilang sama aku.
Kalau pulang bawa kardus, itu tandanya orang belum mampu, belum sukses.
Kalau pakai tas kayak emas itu apa nggak kegedean?
Ini namanya paper bag, artinya tas belakang.
Bule-bule sering kok bawa sini. Keren nggak?
Keren atuh, Mas.
Naik gunung? Mosok besok Lebaran naik gunung?
Habis bawaannya gede banget. Emangnya mau ke mana sih?
Oh, saya mau ke Klaten.
Ini saya bawa oleh-oleh buat keluarga sama tetangga saya.
Ya gitu deh.
Kenapa, Bang, motornya?
Maaf mas, bisa bantu dorong?
Telurnya berapa kilo, Bang Ojak?
Saya telurnya juga, Bang, 3,5 kilo.
Saya juga, Bang, gulanya 1,5 kilo.
Sama terigunya 2 kilo.
Saya juga, Bang, terigunya 2,5 kilo.
Belanjaannya kayaknya nggak mau kalah sama Bang Ojak.
Sekarang malah tambah banyak.
Kalau kue keringnya Tati sih nggak ada apa-apanya.
Terigu 2 kilo.
Semuanya jadi 94.000.
Ini kembaliannya 6.000.
Makasih, Bang, ya.
Bang, telur, terigu sama gulanya kagak jadi.
Kok nggak jadi sih?
Kita mau ke
Mana? Ih, kan mau anterin aku COD. Ya. COD itu apa? Cash on delivery. Jadi
Diantarin ke tempatnya. Terus.
Bayarnya di tempat.
Juga. Bayar di rumahnya.
Di mana aja, tergantung pelanggan yang minta.
Yang mau ketemuan sama kamu itu laki-laki apa perempuan?
Ih, apaan sih? Ya laki-laki dong.
Jangan-jangan dia memang sengaja cuma pengen ketemuan sama kamu doang.
Ih, apaan sih?
Nanti kalau ada yang gangguin kamu, bilang sama gue.
Siapa yang mau ganggu Ani?
Nggak tahu, Bang.
Mas Pur. Ih.
Gak ada yang gangguin aku.
Ntar kalau ada yang gangguin kamu.
Kalau pulang bawa kardus, itu tandanya orang belum mampu, belum sukses.
Kalau pakai tas kayak emas itu apa nggak kegedean?
Ini namanya paper bag, artinya tas belakang.
Bule-bule sering kok mau sini. Keren nggak?
Keren atuh, Mas.
Eh, Din, jangan pergi dulu lu.
Dia kagak ada.
Udin mau ke parkiran, Mak.
Tapi Udin takut lihat darah.
Nih, lu pegang.
Kagak diapa-apain, Mak.
Mau ganti telur saya yang pecah.
Gak jadi ah.
Nah, kalau gini kan saya aman.
Nggak jatuh lagi.
Mas Pur mau ikut?
Iya. Nanti.
Kalau di dalam kamu ada yang ngapa-ngapain.
Kan ada gue.
Sama Bang Udin aja Mas Pur takut.
Gimana kalau nanti orangnya lebih gede daripada Bang Udin?
Gue gak takut.
Emang kenapa?
Pecah semua.

Telur buat bikin kue, bukan buat bikin telur dadar.
Pipih mana ada uang segitu atuh Mi.
Kalau sejuta gimana?
Gimana kalau 1,5 juta?
Harus hari ini.
Pipih teh harus nyari dulu atuh Mi.
Kalau update status.
Ya enggak lah cuy.
Kamu kan lagi berduka.
Pur, kamu punya duit?
1,5 juta.
Istri saya minta dikirimin uang hari ini juga.
Kalau sejuta gue ada.
Tapi itu minjemnya juga nggak boleh lama-lama.
Soalnya mau buat gue lebaran besok.